Siapa yang selamatan?
Diapelin sama Neng Repa.
Kok gak asik?
Ini namanya pilih kasih, Bira.
Eh, Boy, eh, Reva.
Tante aja gak pernah loh disediain.
Begitu banyak kuenya.
Ya sudah, besok bibi bikinin.
Tapi nyonyanya jangan diet.
Tuh anak nakal apa sih?
Yang ada di otaknya?
Berani-beraninya dia ke rumah.
Tapi yang gue herannya.
Kok dia kayak.
Kepedean gitu ya?
Gue yakin banget deh.
Kayaknya dia tuh suka banget sama gue.
Lo kudu ngaca dulu dong.
Lo walaupun lo bule, tapi bule lokal.
Mendingan Boy udah ganteng.
Ini juga gue lagi begoin lo.
Alex disingkirin dulu.
Yang terpenting saat ini gue harus mikirin.
Anak natchkal itu yang berani-beraninya datang ke rumahnya Boy.
Oh, gue harus aduin ini semua ke Mas B.
Jangan-jangan Mas B sebenarnya.
Yang dia tutup tutupin sama gue tadi itu soal ini nih.
Dia sudah merestui hubungan.
Reva dengan Boy.

Ini gak bisa tinggal diam dong gue.
Gak boleh, enak aja.
Apa Mas B beneran tahu?
siapa tau gue salah

Oke, awas ya Mas B. Kalau lo ngerestuin Reva.
Perang dunia deh kita.
Huh.
Halo sayang, gimana? Udah perawatannya?
Udah, Mas, aku udah pulang ke rumah kok dari tadi.
Oh ya Mas, aku mau nanya sesuatu.
Mas tahu di mana keberadaan Reva?
Gak tahu, emang di mana?
Mas beneran gak tahu Reva ada di mana?
Ya enggak lah sayang.
Hmm.
Kalau dari suaranya sih.
Ini aki-aki beneran deh.
Kayaknya dia nggak tahu.
Kamu jangan bikin Mas khawatir kayak gini ya.
Asal Mas tau Reva sekarang ada di rumahnya Boy.
Ngapain dia di sana?
Kamu tahu dari mana?
Mas, aku tahu dari mana itu gak penting.
Yang terpenting saat ini.
Reva ada di rumahnya Boy.
Ngapain Mas Reva di rumahnya Boy?
Dia diem diem gak minta izin sama kita kalau dia ke rumahnya Boy.
Dia gak mau hargain Mas sebagai papinya lagi.
Gak mau minta izin, gak mau hormatin Mas.
Itu kan gak baik ya kan, Mas?
Pokoknya sekarang juga Mas harus telepon dia.
Dia tuh gak boleh gak ngehargai Mas sebagai papinya, Mas.
ya udah kamu tanya mas
Aja biar nanti Mas tegur dia, ya.
Ya udah deh, Mas.
Aku mau istirahat dulu.
Aku tunggu Mas pulang ya.
Sok atuh, Neng.
Dicobain semua kuenya.
Khusus buat Neng Repa.
Harus dimuliakan sama tuan rumah.
Enak banget, Bi. Makasih ya, Bi ya.
Halo, Reva, tolong jawab dengan jujur.
Kamu di rumah Boy kan?
Kamu pergi ke rumah Boy.
Dan kamu tidak minta izin sama papi.
Kamu sudah berani melakukan itu? Iya.
Pi, maaf ya, aku bukannya gak mau izin sama papi. Cuma.
Ini tuh termasuk serangkaian buat persiapan ikut acara cewek cowok oke se-DKI Jakarta itu, Pi.
Jadi ya Reva pikir kan.
Papi udah bolehin Reva ikut, berarti persiapannya kan.
Juga boleh dong.
Papi tahu, Papi tahu betul.
Tapi kamu juga harus sadari.
Papi tegaskan sekali lagi.
Papi izinkan kamu ikut kontes itu bukan berarti papi merestui kamu pacaran sama Boy.
Semua itu hanya semata-mata karena kamu ingin mengharumkan nama baik sekolah kamu.
Dan Papi ingin kamu menggapai cita-cita kamu yang baik, yang positif.
Kamu ngerti nggak?
Oke, sekarang Papi terima maaf kamu.
Tapi kamu jaga kepercayaan papi sama kamu.
Kamu dimarahin ya?
Papi cuma ngasih tahu ke aku aja.
Papi ngizinin aku ikut kontes ini bukan berarti papi ngerestuin kita.
Meskipun papi kamu gak ngerestuin kita pacaran, ya gak apa-apa.
Soalnya aku tuh pengennya direstuin kalau udah nikah.
Iya bener pisan, Aden.
Mendingan kalian pacarannya teh nanti saja.
Setelah menikah jadinya teh jadi pahala.
Udah pada datang.
Aduh Reva, kamu tuh sopan banget sih.
Yaudah, duduk, duduk, duduk.
Siapa yang selamatan?
Selamatan Aden diapelin sama Neng Repa.
Kok gak asik ya?
Ini namanya pilih kasih, Bira.
Tante aja gak pernah loh disediain begitu banyak kuenya.
Tapi nyonyanya jangan diet.
Jangan bilang-bilang dong depan Reva, malu tau.
Ya udah, Boy, Reva.
Tante ganti baju dulu ya.
Ya, Bira, punten, ganti baju dulu.
Bibi juga permisi mau ke belakang.
Mau bikinin jus buat nyonya.
Udah kan gak bikin jus?
Ya, sami-sami, Neng.
Ya iyalah, pasti aku seneng, Boy.
Tapi sih aku udah yakin.
Mama kamu pasti suka sama aku.
Kan aku oke.
Kegeeran banget deh.
Ih, makan dong.
Masa aku doang yang makan?
Kalau papi udah kenal kamu beneran.
Diman emang punya duit.
Aldi mah teu boga duit.
Kamu gak kenapa-kenapa?
Susah, Ma. Dia kan biasa pakai begini, Ma.
Boy, kamu kok ngomong begitu sih sama mama kamu?
Emang bener.
Yaudah, yaudah, gak apa-apa, gak apa-apa.
Yang penting gak kenapa-kenapa kan?
Latihan lagi ya.
Latihan lagi ya.
Coba lagi, Tante, coba lagi dari awal.
Boy makannya ntar.
Aduh, ini anak.
Serius dong kamu.
Kamu belajar pose.
Terus belajar muter sekarang.
oh gitu dong susah mah
kok lu bisa
itu kamu pake sepatu apa